Kita beralih ke berita banjir.
Setelah terbebas dari banjir selama 2 hari.
Kota Sampang kembali dilanda banjir.
Banjir setinggi hampir 1 meter.
Tidak saja merendam ribuan rumah warga.
Tetapi juga perkantoran.
Aktivitas warga pun lumpuh.
Banjir disertai arus deras akibat luapan Sungai Kemuning.
Kembali melanda hampir seluruh wilayah Kota Sampang Kamis pagi.
Tak hanya ribuan rumah warga.
Kantor Koramil serta Polsek Kota Sampang.
Juga terendam banjir setinggi paha orang dewasa.
Banjir yang melanda wilayah Sampang ini merupakan banjir terbesar.
Sejak Desember 2016 lalu.
Tercatat sudah 24 kali Sampang kebanjiran.
Akibatnya seluruh aktivitas warga lumpuh total.
Sementara Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf prihatin.
Dengan kondisi banjir di Sampang yang dinilai sudah parah.
Meski belum bisa berbuat banyak.
Pemprov Jatim sudah menganggarkan dana 50 miliar rupiah.
Untuk menanggulangi banjir.
Baru bisa dianggarkan 50 M dari kebutuhan 500 M lebih.
Ada juga tambahan 8 miliar dari pusat, sehingga ada 58 M.
Saifullah Yusuf berharap warga Sampang bersabar.
Karena Pemprov Jatim kini tengah mengusahakan cara untuk mencegah banjir.
Sebab berdasarkan kajian, penanggulangan banjir di Kabupaten Sampang.
Minimal membutuhkan biaya 500 miliar rupiah.